Ah, tuh selimut jatuh begitu kan pada kotor, Sela capek nyucinya.
Lah, lah, lah. Lah, kok tugutan begitu? Udah keluar keket.
Waduh, Man! Kurang ajar lu ya. Kurang asam. Biang juga.
Aduh, aduh, aduh.
Gara-gara si Ipan ini, pakai cara nyolong lagi.
Jadi gini kan gua susah lagi.
Gue udah susah-susah bikin si Beo itu nggak bisa ngomong ya.
Sekarang gue juga yang susah mesti ngembaliin suara si burung.
Aduh, gimana ya?
Emang yakin nih, lah. Emang tuh biang kerok yang racunin burungnya si Cepi.
Iya, di mau latah tuh.
Sama aja deh Lata sama saya yuk.
Hah? Siapa sih yang latah?
Gua bukan lata, kaget tahu.
Kaget sama Lata, saudaranya kali ya.
Mak, ketahuan ya, Mak.
Emak nih yang racunin.
Burungnya beo.
Burungnya Pak Gino.
Ntar kalau saya laporin ke polisi, ke Cepi buat tau rasa nih.
Lah gue damai dulu sama lo.
Gue dalam ya.
Botak, botak, botak.
Orang kalau biasanya serem baik-baik begini.
Gue baikan deh sama lu.
Minta apa aja deh, apa sih yang enggak buat Ella?
Minta suaminya dah.
Ayo, mau marah? Hah? Mau marah? Silakan. Saya bilang Cepi, emang emaknya nih yang racunin burungnya nih. Hah?
Cepi, Cepi, nih burung beonya nih. Cepi, Cepi. Cepi benci sama Tante Ma. Cepi benci sama Mama Lela.
Sebelah mana, Apa tuh anak lah? Au, ah. Gara-gara situ nih saya kebagian jadi begini. Kalau gitu sih, lah. Kan.
Gua udah bilang gua naikin gaji lu. Udah tuh banyak tuh, tinggal racun. Tenggak aja sendiri.
Lu mah jalan yang bener apa ah?
Puasa apa ya? Marah-marah mulu. Orang puasa itu nggak makan, bukan nggak marah.
Bantuin gua ngapa sih? Cari itu yang namanya daun untuk obat burung gua.
Gurunya si Ceki nggak bisa ngomong. Yang di rumah udah habis nih.
Lihat dong pakai mata.
Lu mah. Ah, Bang Ipan ngapa gagap begitu? Lu ngomong, ngobrol, ngobrol. Lu bukan bayi, ini udah gede lu. Ngomong.
Udah tua juga. Enak aja, ngatain gua gila lagi. Ini bener-bener nih orang Pakai itu huruf braille.
Bantuin gua cariin kan, tapi lu bantu nyari juga. Nggak mau. Daunnya sama sama buat.
Kita disuruh nyari sambil nunduk, begitu. Iya. Ya udah, nyari juga ngeliatin. Oh. Ya kayak gimana sih, Mak? Yang mana sih ini daun kebanyakan?
Banget ah. Eh, kalau nyari mata bukan mulut. Babo babo lu ah.
dengan lelaki seperti ter pirin ke kata saya ini positif
Ah, tuh selimut.
Pada kotor, Sheila capek nyucinya.
Lah, lah, lah, lah.
gak gak gak gue tunggu bentar begitu
Keket.
Kurang ajar lu ya.
Hei.

Eh, kurang ajar.
Teganya lu ya.
Bini gua, pembantu gua, lumba juga.
Enggak.
Lu jangan pura-pura bego lu.
Jangan jaga pilon lu.
Si Ipan kemasukan setan apa ini?
Setan ganggu ya?
Gua gumpal-gumpal bini gua mau bantu gua lu ya.
Begitu. Ah, lu mah main marah-marah aja. Lu.
Barangan lu enak-enakan sih lu.
Enak-enakan di sini lo bergumpal-gumpal ya.
Jangan gitu dong, Be.
Ntar kalau gue tuh.
Panjang banget ya ceritanya ya.
Kita cari dulu deh, Be. Si Cepi deh.
Cari siapa yang mau ketemu?
cari cepi mau ketemu
Lu mau nyari, Be? Eh!
Cepi, tolong maafin Cepi ya. Gara-gara Tante Mak.
Cepi mau kabur dari rumah biar mereka nyariin.
Cepi lapar lagi.
Ada suara tante, Mak.
Oh, mana tuh?
Lu manggil sendiri dong.
Ikutin gua aja. Iya, ngapa?
Eh, di mana-mana yang namanya nyari itu sendiri-sendiri.
Lo ke sono, gua ke sono.
Kagak lu mah.
Ngikutin buntut gua aja.
Itu kan kebo.
Saja dibuntutnya emang apa sih?
Bener-bener ya becek. Ini.
Habis makan sampah ya.
Bunyi perut siapa tuh ya?
Gitu ya? Bukan lagi.
Perut kekenyangan nih kayaknya nih.
Mana-mana perut pembokat selalu kucruk-kucruk.
Pasti lu yang bunyi.
Bukan, bukan suara saya, Mak.
Eh, bukan suara saya.
Bukan suara perut.
Samperin yuk kucing ya.
pasti orang itu